Kendaraan tidak hanya diciptakan guna memenuhi unsur mobilitas ataupun kenyamanan saja.
Tapi faktor keselamatan juga menjadi unsur yang penting pada suatu kendaraan.
Salah satu teknologi yang telah lama menyelamatkan nyawa manusia dari bahaya kecelakaan adalah airbag alias kantong udara.
Simak perjalanan teknologi airbag berikut ini.
Selain sabuk pengaman, teknologi yang mampu menyelamatkan nyawa manusia dari kecelakaan berkendara adalah airbag atau kantong udara.
Pada dasarnya airbag adalah perangkat keselamatan kendaraan yang berbentuk kantong udara.
Perangkat ini mampu mengembang dalam hitungan.

Dengan begitu, airbag yang terpasang pada kendaraan dapat menghalangi pengemudi dari benturan benda keras saat terjadi kecelakaan.
Dari sejarahnya, airbag dengan sistem udara terkompresi sudah lahir di tahun 51 dan terus dikembangkan hingga akhir 60-an.
Namun produsen mobil asal Amerika Ford yang dianggap sebagai pioner dalam teknologi airbag.
Ford menjadi produsen mobil pertama.
ford yang bereksperimen dengan airbag di tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh satu
Ide menggunakan airbag didasari minimnya pemakaian sabuk pengaman kala itu.
Awalnya teknologi airbag dianggap tidak sempurna.
Dari hasil penelitian yang dilakukan oleh General Motor di tahun 70-an, dampak airbag bisa membahayakan keselamatan.
Hentakan kantong udara diyakini bisa menyebabkan patah tulang leher.
Terutama bagi penumpang anak-anak.
Seiring teknologi yang kian maju, airbag terus berevolusi.
Sistem kerjanya telah berdasarkan sensor pada kendaraan.
Jadi, kantong udara tidak akan keluar jika benturan atau kecelakaan tidak terjadi.
Tekanan udara pada airbag juga telah disesuaikan agar tidak mencederai manusia.
Airbag didesain tak hanya diperuntukkan melindungi posisi sopir, tapi juga penumpang yang lain.
Bahkan Volvo sebagai produsen mobil yang paling mengedepankan fitur keamanan membuat airbag untuk melindungi pedestrian.
Volvo memasang airbag pada bodi luar mobil untuk mengantisipasi kecelakaan yang melibatkan para pejalan kaki.
Teknologi airbag juga menjadi pertaruhan reputasi bagi para produsen mobil.
Beberapa kasus recall atau penarikan kembali unit mobil yang marak terjadi adalah masalah pada airbag yang malfungsi.

Tak hanya diterapkan bagi kendaraan roda 4 saja.
Salah satu contohnya, pabrikan motor asal Jepang, Honda.
Yang hingga kini masih menguji coba kesiapan teknologi airbag pada motor buatannya.
Selain pada kendaraan, airbag juga dibenamkan pada perangkat berkendara yang lain.
Seperti helm atau jaket.
Pada ajang balap motor profesional misalnya.
Kostum pembalap juga telah dibekali dengan teknologi airbag.
Airbag kecil otomatis akan mengembang jika pembalap terhempas dari motor.
Dengan demikian akan mengurangi resiko cedera pembalap yang terjatuh ke aspal.
Startup asal Swedia, Hövding, mencoba mengembangkan airbag dengan konsep yang berbeda.
Hofding membuat helm airbag khusus pengendara sepeda.
Helm Hofding yang belum mengembang akan dilingkarkan.
Pada bagian leher.

Airbag baru akan mengembang dan melindungi kepala jika pengendara tertabrak atau terjatuh dari sepeda.
Airbag ini bekerja berkat sebuah sensor bertenaga baterai.
Yang mampu membaca pergerakan yang mengarah pada kecelakaan.
Apa pun konsepnya, teknologi airbag merupakan salah satu buah pemikiran manusia yang sangat berjasa.